Krisis pangan yang terjadi saat ini tidak hanya menimpa negara berkembang.
Bahkan negara maju pun ikut mengalami dampaknya.
Sejumlah negara mengalami tingkat inflasi tinggi.
Bahkan ancaman resesi sudah di depan mata.
Pemerintah Indonesia hingga saat ini masih bisa menekan dampak kelangkaan pangan global.
Dengan memperkuat sejumlah instrumen keuangan.
Namun perang Ukraina-Rusia, eskalasi geopolitik yang tinggi hingga pandemi yang belum berakhir.
Membuat ancaman krisis pangan diprediksi bisa semakin parah. Our situation here.
Projected to be deteriorated further. And this is not good news for all of us. The unresolved COVID-19 pandemic, as well as the unfolding war in Ukraine, are likely to exacerbate the already severe 2022 acute food insecurity that we are all already seeing. International Monetary Fund berharap semua negara mampu bekerja sama untuk mencari solusi kelangkaan pangan global.
IMF pun membuat sejumlah kebijakan yang akan mendorong perbaikan ekonomi.
And I want to say from the side of the IMF, we would play our role.
Providing balance of
And support, addressing the issue of debt.
And also providing financing through augmentation of our programs, new.
apa saja yang berarti
Makes sense. So we live in a world free of hunger.
Pada acara High Level Seminar G20 Indonesia.
Juli di Nusa Dua, Bali.
Sejumlah menteri keuangan negara G20 dan kepala lembaga keuangan negara.
Sepakat untuk membentuk dana patungan dan mengadakan pertemuan dengan Menteri Pertanian.
Guna mengatasi kelangkaan pangan dunia.